One shot, two shot, three shot, four. One shot, two.
Hei, halo, selamat pagi. Takupas Dance Crew. Hei, tepuk tangan dong di sini ramai banget di studio kali ini ya. Nah, ini ada Takupas Dance Crew.
Semua dikenalin siapa-siapa aja sih yang datang di Sapa Indonesia.
Coach, ini kan anak-anak usianya dari berapa tahun?
Sampai berapa tahun ya ikut Takupas Dance Crew?
Tapi kalau yang tergabung dari Takupas ada berapa usianya?
Yang sekarang paling kecil ada yang 4 tahun ada.
Oh, karena nggak diajak karena masih tidur kali ya.
Paling besar tuh ada 20-an.
Oh, 20-an. Jadi range-nya dari anak-anak sampai dewasa.
Reza, saya kalau lihat Taku Mas Densur itu mengingatkan saya sama masa kecil saya.
Latihannya berapa lama sih, Coach Diego?
Kalau untuk koreografi yang ini kita kemarin sih baru latihan.
Emang udah berapa lama teman-teman dari Takupas?
Untuk sanggarnya sendiri pertama ada di Surabaya.
Di Jakarta ini kita baru sekitar 5, 6 bulan ya.
Baru buka dan sekarang tapi udah banyak member di Jakarta ya?
Tapi kalau jenis dance-nya kan ada hip hop, ada popping, locking, kayak gitu-gitu kan.
Nah, kalau Takubas Dance Crew sendiri apa sih sebenarnya?
Kita lebih combine dengan.
Teknik kayak hip hop, popping, locking, dan memang dengan dance yang lagi tren sekarang sih.
Lagi viral. Karena anak-anak zaman sekarang kan.
Apa viral itu pengen, ah aku pengen yang viral dong.
Nah, jadi kita combine antara teknik dan dance yang viral yang gampang.
Tapi maksudnya tidak membuat mereka jadi bosan.
Salah satu dari teman-teman Takupas, Cynthia ya? Cynthia, kenapa sih, apa awalnya pengen dance itu?
Dari kecil kah, atau misalnya ngelihat siapa punya idola terus jadi pengen dance terus akhirnya gabung sama

Tanya Putri nih, Putri, udah berapa lama ikut
2 bulanan. Ini yang mau ikut Putri atau disuruh mama papanya?
Mau ikut karena Putri ya? Enggak disuruh mama papanya ya? Enggak ya? Oh.
itu kalau misalnya putri sama tanya putri nih putri udah berapa lama ikut latihan nari
Oke, kalau untuk terbentuknya kita sendiri udah dari tahun 2009 ya.
Udah mau 15 tahun. 1 Mei besok nih kita 15 tahun.
Flo, kalau misalnya ikut dance ini udah berapa lama sama Takupas dan kenapa?
Dan paling sulit tuh saat latihan dance apa sih?
Aku ikut dance, kalau aku udah suka dance dari sejak masih kecil.
Iya ya, kayaknya masih belajar berdiri juga ya, masih belajar jalan.
Dari 1 tahun suka dance sampai sekarang.
Terus apa yang dance paling suka itu genrenya apa?
Karena emang lagi rame juga di media sosial gitu ya.
Dari kapan ikut Takupas dan kenapa tertarik ikut Takupas?
Dari sejak masih kecil, dari umur 2 tahun.
Terus aku tertarik karena dance dance-nya unik dan asik juga.
Yang bikin tertarik dan unik itu dance apa pertama kali ngeliat?
Pernah. Nah, berarti udah jago dong.
Ya. Oh, susah, menurut aku gampang sih. Gampang.
Gimana kalau kita adu kebolehan aja kita?
Wih. Kira-kira kita perlu latihan nggak ya, Ci?
Nanti kita perlu latihan dulu 3 menit lah, kita harus iklan.
Habis itu kita berdua latihan akan battle dance sama teman-teman.
Saya, aci atau takupa.
Tapi nanti usai jeda tetaplah bersama kami di Sapa Indonesia.
bo bo.
Ini apa sih yang dilakukan sama teman-teman dari Takupas tadi?
Nah, itu biasanya sering dilakukan kah pada saat latihan?
Atau memang pada saat kejuaraan polanya nanti seperti itu?
Terus waktu latihan juga sering mereka battle-battle kayak gitu sih. Oh,
Karena apa ya, kayak lagi main terus tiba-tiba, "Eh, aku bisa gini loh."
Luna, kalau latihan dance itu lebih susah latihan ngafalin koreo atau power?
Atau kayak gimana sih latihan powernya untuk dance?
Power biasanya sih Kak Diego ngajarinnya ulang-ulang aja terus.
Terus kaki dibuka, terus tambah powernya lagi, tambah powernya.
Kalau ngafalin koreo sebenarnya butuh berapa lama sih?
Nah, paling susah tuh ngafalin koreo dengan genre dance seperti apa?
Yang baru-baru ini dipelajarin itu yang Jepang.
Tapi kayaknya yang paling gampang untuk dihafal ini ya, kayaknya yang viral-viral di TikTok kali ya.
Karena sering nonton, terus juga karena sering lihat jadi gampang ngafalinnya juga.
Nah, tapi kalau misalkan latihan untuk lomba kan ini nggak cuma sendirian ya.

Tambah power-powernya terus.
Latihan dance untuk kompetisi dance gitu ya.
Kayak misalnya yang sekaligus sama ini loh.
Nah, itu kan biasanya ada drama ya di kelompok tuh.
Misalnya, ih kamu powernya kurang.
Ini perlombaan ya, Ci. Tadi aja Coach Diego.
Biar tetap kompak dengan segala dinamika.
Kalau di kita sih lebih mungkin kebiasaan aja sih.
Teknik dan kekompakan tuh.
Instan, memang harus dilatih terus.
Dilatih terus, akhirnya lama kelamaan jadi kebiasaan.
Beatnya di sini gimana, blockingnya gimana.
Lomba itu kita seperti kita mau.
Nah, lomba itu latih terus.
Saya nggak ikut. Oh iya. Saya nggak ikut. Saya di sini aja. Jangan nanti. Nah, Coach.
Sejak dini untuk power terutama karena
Ini kan walaupun beatnya juga.
Semangat begitu ya. Nah, ini ngelatihnya.
Dari sejak ini seperti apa sih? Apakah harus
Setiap saat pada saat latihan itu seperti apa sih?
Cuman karena memang kalau udah latihan.
Suruh latih fisik kan nggak mungkin karena memang.
Memang harus di push. Oke. Tapi.
Kalau untuk rutinitas kita nggak terlalu.
Masih berkembang, kita jangan sampai.
Ya, ada kasus dulu teman saya ada.
Kasus dia masih kecil udah benar-benar latih yang.
Pertumbuhannya jadi Oh, terganggu ya.
Melatih koreografi ke anak-anak.
Kan mungkin menguji kesabaran juga ya. Pasti.
Ada lebay loh. Eh,
Gini, kalau untuk kesabaran pasti karena.
Hiperaktif. Itu pasti, karena mereka.
Salurkan dance. Jadi kalau untuk kesabaran itu pasti.
Misalnya kayak ajak main.
Badannya diputar, diangkat, diputar, diangkat.
Moodnya mereka bagus, latihan lagi.
Tapi sekali lagi nih dengan perlakuan.
Khusus yang sudah terlatih begitu, tidak sembarangan.
Mungkin yang keinginan waktu.
Nggak terwujud, disalurkan ke anaknya.
Nah, ketika dibawa anaknya yang sebenarnya nggak mau.
Sama dance? Kalau masalah cinta.
Itu kita juga nggak bisa paksain ya.
Dipaksakan ya. Itu udah beda lagi.
Kayak gini, ada yang kalau untuk kasus.
Ada kayak orang tua ngajak anaknya.
Nggak suka. Betul. Ya paling memang kita juga.
Nggak bisa paksain sebulan 2 bulan.
Kita ikhlasin. Tapi kalau misalnya memang
Lebih bersemangat, malah anaknya yang kadang-kadang.
Latihan, latihan. Udah jam segini jangan sampai.
Jadi bagaimana terus-terusan.
Keseruannya. Karena kita berdua udah kenal.
Battle dance pertama. Boleh di sini yuk, teman-teman.
Oh, leadernya Flo, aku leadernya Flo. Iya dong. Oke. Boleh. Ayo.
Turun di sini. Kayak tadi kita battle. Oke. Nah, posisi kayak tadi. Ayo tim kita harus lebih bagus dari dia. Coach jurinya ya, Coach. Ya, saya wasitnya ya. Oke. Gimana? Kita ikut, kita ikut. Kita
Goyang, goyang. Ya, ya, ya. Yuk, ganti. Ela vem pro baile de shortinho pra
Masih di Sapa Indonesia Akhir Pekan bersama Taku Mas.
Coach, battle dance tadi ngap juga ya. Ini memang perlu latihan ya, Coach ya. Lumayan ya. Enggak, itu kayaknya usia deh. Oh iya benar. Nah, tapi kalau misalnya idealnya
Latihan buat anak-anak ini dalam seminggu intensitasnya berapa kali sih, Coach? Seminggu idealnya.
Dua kali sih, dua kali seminggu agar apa? Biar mereka lah fisiknya mereka terlatih, terus apa?
Mereka juga bisa penghafalannya mereka juga bisa bagus. Dan karena kalau misalnya udah nggak.
Misalnya latihannya cuman sekali atau berapa kali gitu, kadang-kadang nanti pas ketemu lagi, lo lupa. Lupa. Makanya kayak

Benar sampai kuasai. Kalau Chelsea latih.
Nggak cuma di sanggar tapi di rumah juga. Kalau di rumah ini latihannya sendiri.
Ini misalnya Blackpink atau Baby Monster atau apa paling suka?
Ini kalau dilihat mirip ini aja, ini Blackpink.
Nah, selain Chelsea juga ada Cynthia di sini.
Cynthia, latihan pertama kali dari Takupas ini gampang nggak sih ngikutinnya?
Yang pertama kali kamu masih ingat apa latihannya saat itu?
Tergantung sih, kalau mungkin kalau emang orang-orang kelihatannya susah.
Tapi kalau misalnya dipelajari terus, mau sesusah apa pun ya pasti bisa.
Nah, kan susah, kan udah latihan, kita tantang. Ayo, ayo.
Nah, kalau latihan dasar, Coach, emang harus berdasarkan K-pop atau idola?
Atau seperti apa sih untuk melatih orang-orang yang mungkin baru bergabung begitu?
Makanya kita memang latihannya basic dulu.
Anak-anak ini kan zaman sekarang anak-anak kalau kita latih basic itu kan kadang-kadang bosen.
Jadi kita memang lebih fokuskan ya udah ngikutin dance yang lagi viral.
Tapi tetap kita masukin basic di situ.
Jadi tanpa mereka sadari mereka sudah latihan basic.
Karena kalau benar-benar kayak misalnya kita mau latih mereka basic di
Jadi bener-bener gimana caranya basic itu kita masukin di dance-dance yang memang mereka lagi suka.
Nah, Coach kan ini kan katanya tadi mau ini ya.
Itu di mana? Lomba di mana? Lomba apa?
Di Global Mandiri, lomba kayak event Jepang gitu.
Jadi nggak apa-apa nih teman-teman aja yang jawab ya.
Apa yang memang bisa disampaikan pemirsa Kompas TV?
Buat teman-teman yang ingin bergabung sama Takupas Dance Crew.
Oke, untuk teman-teman yang mau bergabung bisa nanti hubungi di sini.
Sebagai yang memang ngatur semua, manajer juga.
Di Instagram kita namanya Takupas DC.
Di TikTok Takupas DC juga.
Terus di Facebook juga ada Takupas DC.
Jadi di ya udah ya tadi.
Umur, semua kalangan dari anak kecil.
Sampai ke emak-emak juga ada.
Karena abis ini ada perform dari teman-teman. Boleh.
Terima kasih sudah bersama kami di Sapa Indonesia Akhir Pekan hari ini.